Usai dilaporkan atas dugaan penistaan agama terkait video ceramahnya yang viral di media sosial.
Majelis Ulama Indonesia akhirnya memanggil Ustadz Abdul Somad pada Selasa sore.
Dalam pertemuan yang digelar tertutup itu, MUI meminta klarifikasi sekaligus keterangan dari Abdul Somad.
Didampingi sejumlah rekannya, Abdul Somad tiba di gedung Majelis Ulama Indonesia Jakarta Pusat Selasa sore.
Selain untuk bersilaturahmi, Abdul Somad juga diminta untuk menjelaskan kronologis latar belakang.
Serta maksud dari video ceramahnya yang viral di media sosial.
Dari dialog tertutup antara Abdul Somad dan sejumlah pimpinan MUI.
Diputuskan bahwa MUI tidak akan masuk ke ranah hukum.
Ini bisa menjadi persoalan merembet ke mana-mana nanti.
Oleh karena itu kita menghindari itu, maka kita harus selesaikan secara kultural.
Penyelesaian kultural seperti apa ya? Silaturahim.
Ustadz Abdul Somad dalam konferensi.
Pers menyatakan bahwa video ceramah subuh itu terjadi 3 tahun lalu.
Dirinya saat itu hanya menjawab pertanyaan peserta kajian.
Diviralkan itu adalah menjawab pertanyaan, bukan tema kajian. Itu disampaikan di tengah komunitas masyarakat Muslim, di dalam masjid, di tempat tertutup, di tengah umat Islam, dalam kajian khusus.
Abdul Somad menegaskan dirinya tak perlu meminta maaf karena yang ia sampaikan adalah soal akidah Islam.
Yang disampaikan secara tertutup untuk umat Islam.
Sesungguhnya maaf, sesungguhnya maaf.
Emang bunyi ayatnya begitu.
Laqad kafara.
Orang yang mengatakan Allah itu tiga dalam satu, satu dalam tiga.
Jelaskan itu di tengah umat Islam.
Otomatis orang luar yang mendengar itu tersinggung atau tidak? Tersinggung.
Perlu saya minta maaf? Enggak.
Saya.
Kalau saya belum minta maaf, berarti ayat itu mesti dibuang. Nauzubillah.
Terkait pelaporan yang sudah dilayangkan ke pihak kepolisian, Abdul Somad menolak untuk berkomentar.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.